Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf pemirsa, sinetron kembalinya Raden Kian Santang.
Besok tidak tayang.
Seperti ada yang bicara.
Kita yang bicara.
Akan tayang kembali hari Selasa.
20.20 waktu Indonesia bagian Barat.
Kebagian ngomong.
Sekarang silakan lanjutkan perjalanannya.
Semoga kelak kita bisa bertemu kembali.
Kalau begitu, aku akan melanjutkan perjalanan.
Hebat, hebat euy. Tinggal laporan saja ke Amuk Marugul.
Raden Kian Santang sedang menuju ke kerajaan besarku.
Kerajaan yang sangat megah, Kerajaan Japura.
Kamu harus atur siasat.
Begitu Raden Kian Santang masuk ke dalam kerajaan besar Japura.
Kamu harus memberikan penyambutan terhadap Raden Kian Santang.
Hampura Gusti, saya siap menerima titah Gusti Prabu.
Maaf Gusti Prabu.
NTT penyambutan makan-makan.
Bodoh kamu, Ki Curaling. Bodoh!
Yang seperti itu.
Apa kamu harus dikasih tahu agar kamu mengerti?
Ampun Gusti, saya kira teh penyambutan meriah.
Kan keponakan Gusti Prabu Raden Kian Santang.
Kamu benar-benar bodoh, Kicuraling.
Tapi tidak apa-apa.
Karena Prabu Amukmarugul sangat menyukai itu.
Seharusnya kamu bodoh seumur hidup, Ki Curaling.
Lagi pula kalau kamu pintar, kamu tidak akan berguna untukku, Kecuali.
Ini kan topi guru, Paman.
Betul, Neng. Pasti Raden dalam keadaan bahaya ini mah.
Tengahnya bulat, ujungnya lancip.
Perasaan semua samping kayak gitu.
Uh.

Kau.
Aku.

Aku

Aku

Thank you.

Aku
Aku
Aku

Aku
Aku
Hidup Patih!
Hidup Merah Putih!
Hidup Prabu Siliwangi!
Hidup Raden!
Aku.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ada apakah gerangan?
Hingga Gusti Prabu menginginkan kami menghadap.
Apakah ada masalah genting?
Aku meminta kepada kalian semua.
Untuk menjadi saksi dari peristiwa.
Penting di tempat ini.
Kemarilah, Dinda.
Aku
Aku
Aku
Aku akan mengembalikan kembali.
Posisi Dinda Subanglarang.
Di Pajajaran ini.
Wujud yang sebenarnya.
Siapa kau sebenarnya?
Aku adalah istrimu.
Siapa kau sebenarnya?
Apa yang terjadi?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Mohon maaf pemirsa, sinetron kembalinya Raden.
Kan yang bicara. Kita yang bicara. Akan tayang kembali hari Selasa pukul 20.20 bagian Barat. waktu Indonesia Hanya di MMC TV. Yeay, nggak kebagian ngomong.